Lu itu membantu sesama yang juga.
Itikad baik, Ji. Ngapain lu bantuin si Kardun? Lu tahu si Kardun? Gua nggak setuju kalau si Kardun dibebasin.
Orang bengis yang kayak dia nih kagak tahu diri.
Pokoknya jangan sampai dibebasin begitu aja.
Betul. Gue juga bakalan nolak kalau Kardun dibebasin.
Kebijakan Haji Sulam kali ini untuk membebasin Kardun sangat tidak bijak.
jangan lo perlu
Lu seumur hidup sekarang.
Dipendam di penjara.
Kita harus tetap berjuang supaya Kardun tetap di penjara.
Saya pun setuju.
Keadilan harus ditegakkan, oke?
Sekarang kita semua menuntut keadilan ke tempatnya Haji Sulam.
Mari kita berangkat.
Mal, ini berita hangat yang bisa kita jual ke Haji Muhyiddin.
Bakal jadi mahal nih berita.
Ente aneh-aneh sih.
Ini kentut ya?
Daripada ditahan sakit.
Bau banget, Mal, bau bangke.
Ente makan sampah.
Yo, yo, yo, berangkat ya.
Ente di belakang ah.
Kagak ada pamitnya.
Hari.
Itu mau ke mana itu si Badar?
Warga segitu banyaknya.
Badar, Sobari sama Mang Ojo ngerahin warga.
Mau ngedemo sulam.
Emang ada masalah apa?
Si Sulam sampai demo sama cesennya sendiri.
Kalau mau tahu lebih banyak, Pak Haji.
Biar semuanya mulus.
Kasih kagak, Mi?
Udah kasih deh.
Buruan kasih tahu.
Badar CS itu menganggap Sulam udah gak sejalan sepikiran lagi sama mereka.
Makanya mereka ngerahin warga buat ngelawan Haji Sulam.
Akhirnya si Badar ame si Mang Ojo ame Sobari.
Bermusuhan itu ame Haji Sulam.
Pasti bakal seru nih, Mi.
Layak untuk ditonton.
Ngomong-ngomong kenapa emang si Badar CS itu nggak sejalan pikirannya lagi sama si Sulam?
Mau tahu kelanjutannya?
Lagi.
Lu tuh berdua ya duit.
Mau nggak kelanjutannya?
Kalau nggak mau ya nggak apa-apa ya, Mal.
Ininya dulu, Ji.
ini berdua aja berdua deh
Udah deh, Mak. Udah deh, nggak apa-apa deh.
Lu jangan banyak lo.
Udah, jangan nyengir aja loh.
Mereka ini Badar CS kagak setuju karena Sulam mau ngebebasin si Kardun.
Si Kardun mau dibebasin. Iya.
Tapi Mang Ojo, si Badar, sama si Sobari kagak setuju.
Makanya Badar CS itu ngerahin warga yang kagak setuju kalau Sulam ngebebasin si Kardun.
Kenapa si Sulam mendadak mau ngebebasin si Kardun?
Kalau mau tahu.
Lu datang kemari mau kasih informasi apa yang mau cari duit?
Ya nggak mal?
Ngajar lu ya.
Ah, lu.

Roh.
Soal pembebasan.
Bang.

Abang minta pengertian dari lu deh, ya.
Untuk ikhlas ya.
Bang, pokoknya Roh nggak ridho, nggak ikhlas kalau abang sampai bebasin si Kardun.
Ya, terserah lu deh.
Niat abang yang baik ini.
Nanti lu pasti bakal ngerti dah.
Kalau gue sih lebih baik mikirin anak yang dalam kandungan si Rob.
Daripada mikirin nasibnya si Kardun, Lam.
Kalau dia masih kagak setuju ya?
Ya udah deh, gak apa-apa dia kagak setuju sekarang.
Nanti kalau masalahnya udah kelar, baru kita terangin ke dia baik baik.
Insya Allah ngerti dah dia.
jangan lepas dari gue
jangan lepas dari gue
jangan lepas dari gue
Jangan bebasin.
Ji, gua sangat menghormati lu yang selalu berkelakuan baik di kampung ini, Ji.
Membantu sesama yang juga punya itikat baik, Ji.
Ngapain lu bantuin si Kardun?
Tahu si Kardun kan? Udah sering banget ngejolimin gua.
Si Kardun tuh manusia nurjana.
Manusia setengah jadi-jadian.
Si Kardun itu manusia teh belum komplit.
Jahatnya seperti jin ujung aspal.
Bener lah, ya.
Kalau lu bebasin dia nih, kacau nih kampung urusannya.
Jadi dengerin aspirasi warga.
Gua kagak senang tuh kalau si barongsai ini dibebasin.
Yang tuh sering ngejolimin Yayang Atika.
Bukan begitu, Papi?
Ah, udah.
Yang biasa dengerin aspirasi warga itu pejabat.
Lah Sulam pan juga warga biasa.
Dia juga perlu didengerin aspirasinya.
Mau didengerin soal Atika.
Lo mut, lo dengerin.
Lu mendingan udah kagak usah ngomong, ha?
Misi sama visi lo acak-acakan, ah.
Bener gak, Dar?
Benar, tapi dia ada benernya juga.
Sama-sama benar kita di sini.
Gue sih bah ya ngarepinnya antara si Sobari, Badar, Mahmud.
Namanya Mang Ojok yang buat ngelawan si Haji Sulam sama keluarganya.
Biar terjadi.
Pertempuran darah.
Yang namanya preman itu akurnya sebentar, Mi.
Lihat aja ntar.
Ntar lagi saling bunuh.
Umi, Cing Mahmud mana?
Dia Mahmud lagi demo di rumah si Sulam.
Ya si Sulam yang di demo.
Dulu nih, Kong ya.
Si Badar, si Sobari, si Mahmud.
Tuh semuanya tuh pada saya asan sama si Haji Sulam.
Nah sekarang nih Rum.
Semuanya itu pada berbalik.
Musuhan sama si Sulam.
Mereka pada demo itu karena si Sulam itu sok baik dan ria.
Tentu dia akan membantu membebaskan si Kardun.
Siapa tuh si Kardun?
Kardun itu mantan jawara preman be.
Sekarang lagi ditahan di Polres.
Si Sulam, kakak iparnya si Robi itu.
Malah belain si Kardun, be.
Dan mau membebasin penjahat kampung itu.
Jadi si Sulam temenan sama penjahat kampung itu.
Enggak, bukan Ki, bukan.
Bang Sulam itu bukan temennya Pak Kardun.
Justru yang temennya Pak Kardun itu nih abahnya Rum.
Malah cesan banget kok sama Pak Kardun.
Wah, lo Din jangan putar balikin fakta lo.
Terus terang aja ya, Be.
Ayah juga deket sama si Kardun, Be.
Yang jawaraan tuh.
Tapi karena si Kardun sudah terbukti bersalah.
Ya, masa orang salah ditolong ya, Be?
Terus urusannya sama lo apa?
Urusannya bukan sama aye, Be.
Tapi sama si Sulam.
Ya, Haji Adiahan yang punya bubur itu, Be.
Ji, gua ini orang yang pernah dizolimin sama si Kardun.
Tapi gue kagak setuju kalau lo ngebebasin si Kardun.
Kalau aye pribadi.
Ayah masih sakit.

Si Kardun pernah godain aye.
Lecehin aja seenaknya.
Saya juga pernah ditoel-toel sama si Kardun.
Saya benci banget sama dia.
Itu lapak tambal ban saya.
Pernah tuh diajak-ajak sama si Kardun.
Muka gile bener tuh orang.
Saya waktu pulang kerja malam, Pak Haji.
Saya sempat dipalak sama si Kardun.
Dompet saya digeledah.
Bahkan saya sempat digampar sama si Kardun, Pak Haji.
Ji, intinya si Kardun itu jangan cepat diampuni, Ji.